Kicau burung murai bersahut-sahutan di sebuah rumah di Kabupaten Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Burung-burung ini bukan sekedar berkicau saja.
Mereka sebenarnya sedang bersekolah.
Ya, ini adalah sekolah burung murai.
Di sini, murai yang memiliki keahlian menirukan suara diajarkan untuk mampu berkicau dengan suara 5 hingga 10 burung berbeda.
burung burung ini seperti burung rio rio burung jala burung boli kri burung cacah sindur itu burungnya
Layaknya sekolah asrama, burung murai ini mendapatkan fasilitas layaknya manusia.
Fasilitas di sini pola perawatan bisa mandi itu kan.
Besar bisa mandi, terus dia mendapatkan.
Suara 5-10 materi di sini isian. Terus di sini sudah ada.
Kucing.

Nanti outputnya lagi kita kasih penghargaan piagam kelulusan yang itu sudah ada legalitas dari event burung di Indonesia.
Burung murai ini harus belajar minimal satu semester atau 6 bulan.
Untuk bisa berkonsentrasi belajar, ada teknik khusus yang harus dilakukan.
Sangkar yang kotak, ada sangkar yang bulat. Beda.
Untuk yang kotak itu biasanya untuk burung-burung umur 2 sampai 4 bulan. Nah, untuk yang bulat sendiri ini Pak, ini umur 4 sampai
6 bulan. Jadi ini sudah ekornya sudah panjang, sudah berani maju kontes Mas. Lulus. Untuk lulus.
jadi ini sudah
sudah rekomen seberapa ya

Sampai 1 tahun, 8 sampai 12.

Bagi Miko, ia lebih percaya menitipkan burung murainya di sini.
Meski ada sejumlah sekolah burung murai lainnya.
Dalam 2 tahun terakhir, ia sudah menyekolahkan 4 ekor burung.
Guru disekolahkan itu biar supaya pintar.
Dari kecil dia disekolahin biar bisa menirukan suara-suara burung lain.
Anak kecil ketika disekolahkan, itu ketika gede dia akan jadi pintar.
Seperti Miko, Noid juga telah menitipkan 4 ekor burung dalam setahun terakhir.
Bulu murai miliknya bahkan telah masuk nominasi kontes dan meningkatkan harga jual.
Karena saya juga ikut di lomba.
Itu kan mesti banyak materi yang harus dikeluarkan burung tersebut.
Dan kebetulan saya itu kan sibuk, Mas, kerja hariannya.
Jadinya saya nggak sempat untuk piara-piara burung master.
Itu.
saya harus berpikir pikir
Kuota maksimal di sekolah ini, ada 200 murai yang bersekolah di tempat ini.
Pemilik burung murai cukup merogoh kocek Rp500.000 per bulan.
Namun, jika ditambah asuransi kesehatan, biayanya menjadi Rp800.000 per bulan.
Jadi dalam satu bulan saja omset minimal sebesar 100 juta rupiah.
Sebuah bisnis yang menggiurkan, bukan?
Hendrawan Setiawan, Daniel Yuwantoro, Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta.